Rizik Syihab bebas dari penjara pada hari ini.
Namun, ex pentolan FPI ini mengaku masih berstatus tahanan kota.
Dan harus membuat laporan kepada otoritas terkait setiap bulan.
Rizik Syihab tidak diperbolehkan melakukan perjalanan keluar kota.
Keluar pulau dan juga ke luar negeri.
Meski demikian, Rizik mengatakan dirinya masih boleh melakukan aktivitas menerima tamu.
Bertamu, dan mengajar.
Akan tetapi ada beberapa hal yang harus dijaga untuk tak boleh dilakukan.
Dan pembebasan bersyarat saya ini, saya berstatus mulai saat ini sebagai tahanan kota.
Jadi bukan saya bebas murni begitu aja. Saya saat ini berstatus sebagai tahanan kota.
Ini dan setiap bulan saya harus membuat laporan.
Saudara, dan saya tidak boleh keluar kota atau keluar pulau atau keluar negeri.
Kecuali dengan izin tertulis, yaitu dari instansi yang sudah ditentukan.
Selain itu, Rizieq juga mengungkapkan bahwa pembebasan bersyarat dirinya
Bukan pemberian pejabat, politik maupun kekuasaan.
Ia mengaku pembebasan bersyarat ini berkat jaminan dari istri dan keluarganya.
Yang setia menemani saat dirinya menjalani proses hukum.
Jadi ini sengaja saya garis bawahi, pembebasan bersyarat saya bukan pemberian partai politik.
Bukan pemberian pejabat, bukan pemberian kekuasaan, bukan.
Tapi ini merupakan satu proses hukum yang nanti akan dijelaskan oleh para pengacara saya.
Dan yang memberikan jaminan adalah istri saya tercinta Syarifah Fadlun.
Binti Fadil bin Utsman bin Yahya.
Sementara itu, Koordinator Humas dan Protokol Ditjen Pas Kemenkumham Rika Aprianti
Memastikan status Rizik saat ini adalah klien pemasyarakatan.
Balai Pemasyarakatan Jakarta Pusat.
Di mana Rizik harus mematuhi sejumlah aturan selama menjalani masa bimbingan.
Seperti harus berkelakuan baik dan tidak boleh melakukan pelanggaran.
Terlebih pelanggaran pidana.
Per hari ini.
HRS sudah menjadi klien pemasyarakatan Balai Pemasyarakatan Jakarta Pusat.
Sampai dengan selesai masa percobaannya di tanggal 10 Juni.
Aturan-aturan tentunya sudah dijelaskan kepada HRS ya.
Kepada yang bersangkutan.
Wajib mengikuti program pembimbingan yang diberikan oleh
Balai Bapas Jakarta Pusat melalui PK-nya.
Dan juga tidak melanggar aturan-aturan.
Pasca mendapatkan pembebasan bersyarat.
Kediaman Rizik Syihab di kawasan Petamburan, Jakarta Barat.
Ramai dikunjungi sejumlah pendukung.
Para pendukung ini datang untuk mengucapkan selamat.
Atas kepulangan sosok imam besar mereka.
Gang menuju rumah Rizik juga dijaga sejumlah orang berseragam Laskar FPI.
Tim Liputan CNN Indonesia.